Halo Mbak, selamat datang. Mau cari apa?
Aku mau lihat-lihat kainnya dulu ya, Mbak. Oh iya, silahkan boleh.
Ini bagus banget deh, Mbak, warna sama coraknya. Ini kain apa sih, Mbak?
Ini kain tenun ikat khas ini, Mbak.
Mbak, aku pengen cobain yang ini dong, Mbak. Boleh, Mbak, silahkan dicoba. Siapa tahu nanti cocok.
Ruang gantinya di mana, Mbak? Di sana, Mbak. Silakan. Makasih.
Wah, tuh kan cantik banget kan, Mbak. Cocok banget buat Mbak. Cocok ya, Mbak? Iya.
Mbak, saya ada sedikit kenang-kenangan buat Mbak.
Iya. Iya. Aku jadi penasaran nih, kalau mau tahu lebih lanjut nih tentang pembuatan kain ikat tenun ini, aku bisa ke mana ya? Iya.
Oh iya, saya ada kenalan, Mbak, pengrajin di sini.
Oh gitu. Oh iya, by the way, kenalin dulu Mbak. Hmm. Iya. Nama aku Vina.
Iya, saya dari Jakarta. Kebetulan saya lagi liburan nih ke Kediri. Nah, di sini saya juga sambil menjelajahi Wastra Nusantara yang ada di sini.
Oh, kalau pembuatan tenun ikat itu sangat unik loh Mbak, tradisional dan dijaga turun-temurun. Saya ada kenalannya. Kalau Mbaknya mau, bisa saya antarkan.
Ya, Mbak Vina ini ingin belajar proses-proses tenun, Mas.
Mbak Vina, Mas Erwin ini udah pengrajin puluhan tahun loh. Nanti kalau mau tanya-tanya proses, tanya Mas Erwin aja.
Ayo langsung kita lihat prosesnya. Mbak Rina sudah siap?
Udah siap, Mas. Aku excited banget nih pengen cobain.
Ini aku tunjukin proses untuk ngerek.
Ini benangnya jumlahnya 65 helai benang.
Dikasih pembatas ini biar nanti nggak ruwet, Mbak.
Putar saja terus, diputar.
Ini setelah ini selesai, langsung bisa diproses desain motif, Mbak.
Ini Mbak Vina yang namanya proses desain.
Nanti seandainya kita awal dari pinggir.
Itu pasti yang dipilih yang ganjil-ganjil dulu, Mbak.
Berarti setiap desainer tuh beda-beda ya?
Kita akan melayani sesuai permintaan yang pesan.
Kalau bedanya, Pak, bedanya kain khas Kediri sama tenun khas daerah lain itu apa sih?
Itu bedanya di proses pewarnaan sama ukuran, Mbak.
Kalau di Kediri itu ukuran sisirnya
Kalau yang motif itu yang bikin khasnya Kediri, itu menggambarkan Sungai Kali Brantas.
Sungai Kali Brantas itu ada gelombang-gelombangnya gitu, ibaratnya air mengalir gitu loh, Mbak.
Iya, itu kan Indonesia yang punya kan cuma di Jawa Timur.
Pak, setelah proses desainnya selesai, selanjutnya apa ya, Pak?
Selanjutnya nanti proses pengikatan.
Mau lihat selanjutnya, monggo di sebelah.
Sini ya, Pak.
Misi ya, Bu. Ini gimana caranya?
Ini yang jenengan desain tadi, ini ditutupin sama rafia.
Jadi ini namanya proses pengikatan.
Berarti yang ada spidolnya nanti aku ikat ya? Iya.
Tapi harus iketannya kenceng, Mbak.
Nanti kalau seandainya nggak kencang, itu pewarnanya tembus.
Gimana sih biar kenceng? Ditarik.
Mbaknya udah 5 tahun ya, aku baru 5 menit ini.
Nanti itu dilepas lagi, Mbak.
Soalnya kan nggak mungkin kalau untuk belajar sekali langsung lolos, kan nggak mungkin.
Nah, di sini Mbak tempat pewarnaannya.
Oh, ini airnya panas ya, Pak?
Iya, airnya harus mendidih, Mbak.
Untuk cara pewarnaannya gini.
Kalau Mbak Vina mau kepengen coba, silakan Mbak.
Tapi ini Mbak ya, pakai kaos tangan.
Ini proses pencelupan ini berapa lama, Mas?
Kalau untuk prosesnya ini, kalau lebih lama itu lebih bagus, Mbak.
Soalnya kalau di benang itu pori-porinya biar merasuk.
Ini ya setengah hari, Mbak, kalau aku.
Ribet juga ya menenun.
Setelah ini nanti kan dibilas, lalu dijemur.
Ini, Mbak, untuk hasil pewarnaannya tadi.
Warnanya kan kalau semakin lama untuk pencelupan, perendaman itu semakin bagus.
Kalau boleh tahu Pak, sejarah tenun ikat di Kediri itu seperti apa sih Pak?
Dulu menurut cerita dari orang tua bapak terutama, itu warga negara Tionghoa, dia itu kan saudagar, pedagang di Kota Kediri.
Nah, akhirnya itu kan dia memproduksi tenun ikat itu, terus kan nggak ada penerusnya, Mbak.
Nah, penerusnya itu asli warga Kota Kediri.
Dan alhamdulillah sampai sekarang ini masih.
Berjalan di Kota Kediri, Mbak, untuk tenun ikatnya itu.
Oh, jadi ini warisan warga Tionghoa ya.
Kalau pengeringannya ini berapa lama kira?
Kalau untuk pengeringannya ini kan tergantung cuaca, Mbak.
Oh ya, kalau panas terik kayak gini berapa lama? Ya,
Oke deh, Pak. Kalau gitu saya mau lihat proses selanjutnya, Pak.
Ini yang dinamakan proses pemecah, Mbak.
Jadi benang ini kan jumlahnya 65 helai.
Setelah dioncek tadi, pindah ke sini dijadikan satu-satu helai benang, Mbak.
Ya terus gitu Mbak.
Soalnya adanya ini gitu loh, Mbak.
Ya, ini kita memasuki proses terakhir, proses tenunnya, Mbak.
Tapi kalau untuk proses tenunnya gini, Mbak. Heeh, gimana caranya, Mas? Kaki misalkan sekoci di kiri, yang diinjak. Heeh.
Kaki kiri. Setelah diinjak, terus ditekan geduk. Oke. Terus yang sekocinya ini didorong, didorong gini.
Mbak. Nah, Mbak Vinanya mau mencoba tentunya. Boleh? Iya, kaki kiri diinjak dulu, gedok, ayun. Lagi.
Tapi saya mau tanya deh, Pak. Iya. Kenapa sih Bapak masih pakai alat-alat tradisional, nggak
Pakai mesin. Soalnya kan aku harus mempertahankan warisan leluhur dan orang tua ini, Mbak. Oh. Iya.
Juga pakai perasaan. Iya sih. Kalau perasaan kita lagi happy, pastinya hasilnya kan bagus, Mbak, gitu loh. Heeh. Kalau lagi sedih? Kalau
Lagi sedih ya kita tinggal ngopi. Pak, makasih banyak ya Pak. Iya, iya, sama-sama, Mbak. Seharian saya udah dibimbing.
Makasih banget. Ini benar-benar pengalaman yang berharga buat saya, Pak. Iya. Menurut Mbak Vina tadi,
Untuk tahapan proses-proses tenun itu.
Menurut Mbak Vina gimana, Mbak? Saya baru sadar ternyata sehelai kain tenun itu tuh bener-bener.
Butuh proses yang panjang. Jadi saya nggak heran gitu kalau satu kain itu value-nya tinggi banget.
Ya, Pak. Iya. Itu kan juga pakai perasaan juga, Mbak, untuk mengerjakan itu. Pakai perasaan, kesabaran.
Aduh, saya nggak bisa lagi. Ini pengalaman terbaik saya sih, Pak. Ini Ada kenang-kenangan dari saya, Mbak. Wah. Kalau yang
Ini motif pernah dipesan Bapak Gubernur Bank Indonesia. Kalau yang ini motif khasnya Kota.
Kediri. Oh. Nah, biar Mbak selalu ingat dan terkenang sama kota Kediri. Gitu, Mbak. Saya nggak akan.
Pernah lupa sama Kediri. Makasih banyak ya Pak. Iya, iya. Iya, sama-sama, Mbak. Saya pokoknya bangga banget bisa ketemu sama Bapak. Iya.
Sang penjaga tradisi. Makasih banyak ya, Pak. Iya, sama-sama. Sampai ketemu lagi ya, Pak. Hati-hati, semoga.
Selamat sampai tujuan, Pak ya. Iya, Pak. Terima kasih.
Pada akhirnya, perjalanan ini jadi pengalaman berharga.
Kain Ikat Kediri, kisah tentang sejuta benang teranyar. Mengisahkan kehidupan.
Dan warisan leluhur yang agung. Menghubungkan masa lalu, kini, dan masa depan.